Presiden Joko Widodo kembali bagi-bagi sepeda.
Kali ini Presiden dirayu oleh seorang anak sekolah dasar lewat puisi.

Makan.
Terus. Udah. Terus.
Setelah terus? Dan aku mandi.
Tak hanya presiden, aksi lucu peserta kuis ini mengundang gelak tawa ribuan pelajar.
Kuis bagi-bagi sepeda ini.
Dilakukan usai pembagian Kartu Indonesia Pintar.
Pada 1.057 pelajar sekabupaten Wonosobo di Aula Gor Wonosobo pada Sabtu pagi.
Pada kesempatan itu, Presiden Jokowi didampingi Menteri Pendidikan Nasional Muhadjir Effendy.
Presiden berpesan agar uang KIP dimanfaatkan sebijak mungkin untuk kebutuhan pendidikan.
Selain itu, Presiden menegaskan dan meminta agar anak Indonesia.
Untuk tidak kalah bersaing dengan
Anak-anak dari luar negeri, terutama pada bidang ilmu pengetahuan dan teknologi.